Halo, Bah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi. Kemon.
Si Neng sama kamu tidak?
Terus si Neng ke mana tuh?
Sama siapa tuh?
Ini saya sekarang lagi ada di rumah sakit, Bah, jagain mama.
Semoga ujian nasional lu pada lancar ya.
Ya udah om, kalau gitu Ian sama Dado langsung pamit ya om.
Tuh anak hebat juga.
Sambil bekerja, semangat.
Masalah buat lu pada, hah?
Supir angkot di sini harus bayar setoran.
Suwe lu pada ya.
Gua kagak pernah ikut campur urusan lo malakin supir angkot di sini.
Tapi jangan gue diikutin malekin juga. Ah?
Kalau begini caranya.
Mendingan gue yang jadi preman, lo yang jadi sopir angkotnya.
Kalau lo mencari masalah sama gua, jangan di sini.
Tuh di sana lebih lega. Hah?
Pak.
Aku.
Aku
Dari sini. Mulai sekarang, kagak boleh ada yang minta-minta uang keamanan dari supir-supir.
Kecuali mereka harus setor sama gue. Paham lo?
Oke, gue mengaku kalah. Dan daerah ini menjadi daerah kekuasaan.
Boy, kok om jadi kayak gitu sih, Om?
Jadi malak malakin supir lain.
Enggak, Boy. Gue cuman gertak mereka.
Lagi pula, buat apa sih gua makan pencarian orang kagak berkah, Boy?
Tapi gue janji, gue gak akan mungutin uang keamanan dari supir-supir. Gue janji, Boy.
Ya bagus lah, Om. Ya mudah-mudahan aja orang-orang itu bisa sadar ya, Om ya.
Karena ada lo, gue bisa berdiri. Tapi kalau nggak ada lo, tadi gue bisa kalah sama mereka.
Terima kasih sama Allah, Om. Karena ini pertolongan dari Allah.
Kalau gitu saya pamit ya Om ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Pak Haji.
Wih, rajin banget nih kayaknya nih.
Gua kagum nih sama lo, Kinar. Kenapa nggak sekalian ke salon aja tuh, biar laku. Saran aja sih.
Siapa yang mau jual motor emangnya?
Maksud gue tuh bukan motor, biar lu tuh cepet laku, itu maksud gue.
Saya duduk juga di.
Dibilang, ih, nih, ntar lagi ya, ntar lagi ya.
Hitungan waktu deh. Gue itu bakal jadian sama senior kampus gue. Titik.
Oke, gue jadi penasaran nih, pengen cepet-cepet ketemu. Siapa sih orangnya?
Gak akan gue kasih tahu. Oke, gue gak akan kasih tahu sampai gue jadian sama dia.
Jadi sebelum itu, karena lu udah ngatain gue, lu.
Lo kok begitu sih mainnya? Gue siram nih, hah?
Mau. Mau gue mandi.
Eh, ya bener bae.
Terus kumaha, Bah, mau disusul? Disusulin ke mana?
Nah, daripada disusul bingung ke mana, ya, mendingan ditelepon handphone.
Sok. Ditelepon ke mana, brother? Handphonenya kan sudah hilang lama pas diculik sama si Kobar.
Ah, hampura. Telepon we ke handphone saya.
Kamu teh kalau heureuy tidak lucu tahu kalau kayak gitu.
Saha nu heureuy, Abah?
Dadang, Sarding.
Pas tadi saya nganter ke Neng Raya sekolah, Neng Raya teh nginjem handphone ke saya.
Ku saya teh diinjemkeun. Eh, saya teh lupa.
Gitu. Jadi Neng Raya yang pegang handphone saya, Abah.
Kalau gitu mah.
Duh, tidak aktif euy.
Bah, keur di jalan meureun, keur naik motor.
Eh, Bah, dipikir-pikir kalau kata saya mah mendingan lapor si Kemot.
Pasti si Neng lagi bareng sama Kemot.
Eta pisan.
Ya.
Terus paling bener.
Sabar ya, Mon. Mendingan kita terus berdoa aja biar mama kamu cepet sembuh.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi Kemod.
Si Neng sama kamu tidak?
Terus si Neng ke mana tuh? Sama siapa tuh?
Ini saya sekarang lagi ada di rumah sakit, Bah, jagain mama.
Si mama ke ICU.
Sakit apa, Kemod?
Iya, tadi mama kecelakaan.
Di mana dia dirawat?
Rumah sakit Medika, Bah.
Oh iya sudah tuh kemot.
Jadi saya langsung ke sana aja lah kemod ya.
Saha, saha, Bah, saha. Oh, tenang, tenang, tenang, tenang. Oh, ayo naon. Cerita tuh, Bah.
Si teh manis kecelakaan berarti.
Ayeuna di ICU Rumah Sakit Medika.
Bapak, mau ke mana berdiri gua begini?
orang menyosul eh
Orang mau nyusul eh. Saya juga ikut, saya juga ikut. Ikut atuh, Bah, saya. Sebentar atuh, Bah. Sami-sami, Bah.
Doakan atuh, Brad, doakan, doakan. Siap, siap. Ayo Robi, mana Robi ya?
sebentar atuh bang
Tapi duit gue cukup.
Duit gue gak cukup nih.
Gue cari yang lebih murah lagi deh.
Kamu suka ya sama jaket ini?
Memang jaket ini bagus banget kalau kamu yang pakai.
Atau kamu mau yang lain lagi?
Gak usah, Om, saya nggak enak.
Kamu jangan nolak dan jangan gak enak sama saya.
Kebahagiaan saya adalah membuat kamu bahagia.
Kalau kamu masih menolak.
Biar saya yang pilih.